Nama mubalik atau penceramah yang direkomendasikan Kementerian Agama pada Kamis lalu menimbulkan polemik di kalangan ulama dan juga masyarakat.
Penceramah Masjid Agung Sunda Kelapa, Arsil Ibrahim berpendapat, bukan hanya sekedar sertifikasi.
Hal tersebut dinilai dapat menurunkan kepercayaan masyarakat terhadap penceramah yang tidak masuk dalam daftar.
Selain dapat menurunkan kepercayaan, hal itu juga bisa menimbulkan kecemburuan di antara sesama ulama.
Yang saya khawatirkan ini akan menimbulkan kecemburuan di antara para ulama.
Ada ulama yang diakui oleh pemerintah, nanti akan ada ulama yang merasa tidak diakui oleh pemerintah.
Tapi saya pribadi itu saya tidak permasalahkan masuk atau tidak.
Bagi saya legitimasi ulama itu dari umat.
Sementara itu, Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah menyatakan Kementerian Agama tidak perlu mengeluarkan daftar nama penceramah dan juga mubaligh.
Yang direkomendasikan untuk memberikan pelayanan kepada masyarakat.
Ia juga menyatakan Kementerian Agama tidak perlu membuat sertifikasi mubaligh.
Menurut Fahri, sudah ada lembaga lain yang menangani sertifikasi dan juga rekomendasi.
Fahri mencontohkan untuk sertifikasi dikeluarkan oleh lembaga pendidikan.
Sementara hal yang terkait ulama ditangani oleh Majelis Ulama Indonesia atau MUI.
Fahri juga menekankan negara tidak boleh membatasi kebebasan warganya untuk menyampaikan pendapat.
Yang sudah sistem, yang belum kinerja. Ya, yang sudah itu sistem.
Sistem kita ini the best, diakui dunia.
Demokrasi itu adalah sistem yang paling canggih lah dalam.

Kapasitas kita untuk mengelola demokrasi itu yang bermasalah.
Negara nggak perlu bikin sertifikasi.
Sertifikasi itu ada di lembaga pendidikan, ya kan?
Kalau ulama ada di Majelis Ulama.
Ada serikat-serikatnya, asosiasi-asosiasinya.
Jangan negara mau mengontrol pikiran orang.
Kebebasan berserikat berkumpul.
Menyampaikan pendapat baik secara lisan maupun kebebasan setiap orang.
Jangan dikontrol oleh negara.
Jangan di apa namanya di standar.
Standar oleh negara.
Itu udah ada lembaganya.
Itu kebebasan rakyat ya.
Ya, untuk membantu masyarakat mencari penceramah atau mubalig yang akan diundang untuk mengisi pengajian ataupun tausiah.
Kementerian Agama merilis 200 nama mubalik yang dapat dirujuk.
Namun baru 2 hari dirilis, kebijakan tersebut sudah menimbulkan polemik.
MUI bahkan menilai kebijakan itu gegabah dan dapat menimbulkan disharmoni.
Langkah Kementerian Agama merilis 200 nama mubalig yang direkomendasikan kepada masyarakat.
Yang ingin mencari penceramah dinilai gegabah oleh Majelis Ulama Indonesia.
Wakil Ketua Komisi Hukum dan Perundang-undangan MUI Ihsan Abdullah.
Menyarankan agar Kementerian Agama mengeluarkan kebijakan yang berdampak positif dan bukan berdampak negatif bagi masyarakat.
Ini persoalan saya kira janganlah pemerintah itu gegabah ya.
Apalagi di suasana Ramadan yang harus dijaga, tentram, harmonis, indah.
Nah, kalau seperti ini itu sama dengan menciptakan konflik.
Di antara pendukung atau jamaah yang dimiliki oleh para dai.
Dan jangan lupa dai itu pasti tidak mungkin menyebarkan hal-hal yang intoleransi.
Apalagi anti kebinekaan atau dan lain-lain hal lah.
Stigma yang selama ini diberikan kepada para dai kita.
Senada dengan MUI seperti dilansir cnnindonesia.com,
Penceramah Yusuf Mansur menilai rilis mubalig dari Kementerian Agama itu dapat menimbulkan perpecahan.
Melalui akun Instagramnya, Yusuf Mansur mengingatkan kepada masyarakat agar tetap tenang.
Dan tidak menolak penceramah yang tidak masuk dalam daftar itu.
Meski namanya masuk daftar tersebut, ia pun mengaku lebih senang jika namanya tak masuk dalam daftar.
Karena ingin lebih banyak belajar dari para pendahulunya yang justru tak masuk dalam rilis Kementerian Agama.
Sebelumnya, dalam wawancara via telepon dengan CNN Indonesia Prime News,
Kabir Humas Kementerian Agama Mas Tuki menyebut rilis yang diterbitkan Kemenag berasal dari rekomendasi Ormas.
Pengurus masjid, dan ulama.
Rekomendasikan. Nah, dari pertemuan itulah kemudian kami berkomunikasi dengan ormas, dengan pengurus-pengurus masjid.
Dan beberapa tokoh ulama yang ini beberapa berjalan beberapa kali.
Yang kemudian menghasilkan kurang lebih 200 yang ada di rilis itu.
Kemenag pun memiliki 3 poin untuk dicermati dalam menentukan mubalig yang layak.
Pertama, para mubalig ini mumpuni dalam arti menguasai secara mendalam dan luas tentang substansi ajaran Islam.
Kedua, memiliki pengalaman yang cukup.
Sebagai penceramah.
Dan ketiga, memiliki komitmen tinggi terhadap kebangsaan.
Di tengah polemik daftar 200 mubalig, Kementerian Agama juga menyebut bahwa daftar itu merupakan data yang dinamis.
Kementerian Agama akan terus memperbarui data terkait nama-nama mubalig selama bulan Ramadan ini.
Ya, rilis 200 nama mubalig yang direkomendasikan oleh Kementerian Agama untuk mengisi ceramah menuai beragam respon.
Tidak sedikit yang menilai langkah Kementerian Agama.
Dapat menuai polemik.
Namun di sisi lain, Kementerian Agama juga punya kriteria sendiri dalam menentukan mubalik yang direkomendasikan.
Dengan berdasarkan masukan dari berbagai ulama dan juga pengurus masjid.
Jika kemudian ataupun jika rilis nama mubalig ini menuai polemik, apa kemudian yang salah dari rilis oleh Kementerian Agama?
Dan bagaimana seharusnya masyarakat harus menyikapi rilis dari Kementerian Agama ini.
Kita akan ulas malam hari ini.
Sudah bersama dengan dua narasumber di Prime News.
Sudah ada Bang Mardhani Alisera,

dari pks selamat malam bang mardhani
Malam Reinhard.
Dan ada Pak Mas Duki Baidlowi, Wakil Sekjen PBNU. Selamat malam Pak Mas Duki.
Kita Assalamualaikum waalaikumsalam.
Kita bicara mengenai apa namanya ya, respon begitu.
Atau kita mendiskusikan bagaimana masyarakat harus menyikapi terkait dengan rilis 200 nama mubalig yang kemudian baru 2 hari tapi tampaknya sudah cukup ramai.
Termasuk Bang Mardhani juga meramaikan pendapat pendapat dari rilis Kementerian Agama ini.
Saya mungkin ingin langsung ke Pak Mas Duki.

Menurut Pak Mas Duki.
Ketika Kementerian Agama merilis 200 nama ini, kemudian bagaimana menurut Anda?
Ya sebenarnya mungkin ya akan lebih baik kalau tidak diramaikan.
Tapi kan tentu ini apa ya namanya, masyarakat kan pasti akan ini ya, akan merespon ya.
Kalau pakai itu maunya adem.
Karena kalau nggak diramaikan itu ya nggak ramai dan juga tidak akan timbul masalah karena apalagi Kementerian Agama bilang bahwa ini masih open, masih dinamis ya.
Masih akan berubah lagi ya?
Dalam artian.
Kalau ada masukan masukan yang lain itu juga bisa dimasukkan ke dalam daftar itu.
Memang kami dari PBNU gitu ya, belum juga memasukkan seluruh dai-dai yang menurut kami kompeten.
Oleh karena itu juga di dalam PBNU sendiri juga ada yang bertanya juga seperti itu.
Tapi ya kami apa namanya akan mencoba memasukkan.
Tanya kenapa ini tidak masuk dan lain sebagainya. Kenapa kiai ini nggak
Masuk kenapa? Kan gitu.
Oleh karena itu kami berencana ingin ya teman-teman dari Majelis Ulama seperti apa, teman-teman dari Muhammadiyah bagaimana, teman-teman dari Persis seperti apa.
Mari kita rembuk bersama sama.
Karena begini, dari sisi dua persyaratan itu mengenai kompetensi, saya kira kita oke lah ya. Gitu ya.
Kalau tidak salah. Iya, iya.
Yang dua dulu yang saya bahas.
Satu dan dua ya.
Yang terakhir itu mau saya khususkan.
Mengenai komitmen kebangsaan itu. Gitu.
Karena menyangkut kompetensi itu kan saya kira semua orang bisa relatif ya.
Karena ada seorang profesor doktor kalau berceramah itu bisa kalah sama ustadz yang pesantren mana gitu juga bisa.
Sehingga kompetensi itu tidak bisa hanya diukur dari sisi apa namanya pangkat keilmuan di kampus misalnya seperti itu ya.
Nah, sehingga dengan demikian itu masih bisa kita perdebatkan.
Dan itu masih bisa kita bicarakan lebih jauh.
Lalu begitu juga mengenai reputasi atau track record lah seperti itu.
Itu juga bisa kita bicarakan.
Tapi yang lebih penting lagi sebenarnya akhir-akhir ini memang saya kira kalau soal komitmen kebangsaan, Bung.
Saya kira itu semuanya itu adalah muttafaq alaih kata.
Artinya sepakat semuanya kita itu perlu ya, perlu saat ini untuk bagaimana di dalam berceramah itu mempunyai komitmen yang tinggi.
Terhadap persoalan-persoalan komitmen kebangsaan itu.
Kalau ya, kalau terutama terkait dengan tema tema yang akan digunakan kalau menyangkut persoalan persoalan kenegaraan.
Karena masih banyak ya kalau kita lihat di mana di media sosial ya, ada di YouTube, masih banyak orang menyatakan bahwa kafir, masih seperti itu.
Jadi poin nomor 3 ini yang sebenarnya harus lebih dikhususkan menurut.
Saya kira menurut saya justru itu.
Lebih dikhususkan, tetapi tidak perlu menggunakan checklist yang sifatnya positif seperti itu.
Bahkan akan lebih bagus sebenarnya itu kalau checklistnya negatif.
Yang mana yang.
Mana yang nggak boleh ya udah.
yang nggak boleh itu
Nanti kami dari NU, kami dari Muhammadiyah, kami dari akan mendekati mereka. Melakukan dialog.
Kalau yang dikeluarkan mana tidak boleh, bukannya malah semakin ramai lagi Pak Mas Uki nantinya?
Nggak usah terbuka.
Jadi maksud saya makanya ada rembukan.
Ada rembukan di antara.
Kementerian Agama ini kan.
Kami di luar Kementerian Agama ini kan.
Kami ini kan stakeholder juga. Iya.
Kami mendirikan republik ini juga lagi kan. Gitu kan, gitu kan.
Kami tahu siapa orang-orang yang misalnya kalau berceramah misalnya bertentangan dengan faham kebangsaan dan faham keagamaan.
Kan ada sejumlah orang itu kan.
Dan kami bisa mendekati itu.
Nah, kalau kemudian kita akan berembuk seperti itu kan lebih bagus dibanding rame rame soal.
Tapi secara umum penting tidak menurut Pak Mas Duki bahwa dikeluarkan 200 awal dulu?
Karena itu sudah keluar.
Oke lah kita akan dukung dalam artian asalkan bahwa ini adalah terbuka dan yang lain lain bisa dimasukkan.
Jadi tidak berhenti sampai di 200 nama tersebut.
Bang Mardhani, apa pendapatnya?
Ini kan Bang Mardhani kayaknya tampaknya agak keberatan ya dengan teman-teman dari PKS juga agak keberatan dengan rilis dari Gini, keberatan.
Itu tidak ada kaitan dengan rilis 200 nama ya.
Tetapi keberatannya dengan cara mengelola negara.
kami melihatnya masih sama
karena kita sudah melihatnya
Kami melihatnya.
kita sudah melihatnya
kita sudah melihatnya
kita sudah melihatnya
Pemerintah sekarang ini menyelesaikan masalah bukan dari akarnya.
Kalau katakan bocor kena sofa, sofanya yang digeser, keluarkan 200, akhirnya rame.
Karena sekarang ini Reinhardt, eranya era hierarki, ya, era networking, sorry.
Era semua everybody is the same. Kita boleh komen, kita boleh bersuara.
Sesuatu yang tidak masuk akal.
Ustadz-ustadz yang masuk dalam list saja minta keluar.
Nggak nyaman dibanding dengan yang lain.
Pak Mas Duki betul.
Kalau dalam kaidah usul tuh yang dikemukakan yang dilarang gitu. Ya.
Yang dilarang tuh sedikit.
Yang kalau 200 bahasanya.
Yang boleh cuma 200.
Saya tidak memprovokasi, tetapi masyarakat itu sederhana gitu loh.
Yang nggak ada dalam list jangan diundang.
Padahal dalam kaidah usul fikih Pak Kiai yang dilarang.
Bahkan mungkin ada yang sunnah, ada yang bagus.
Kami cuma menggarisbawahi.
Cara pemerintah mengelola ini bukan menimbulkan persatuan.
Bukan menimbulkan sinergisitas.
Pak Ustadz, Pak Kiai udah mengatakan coba.
Kalau kanker itu ya jangan diamputasi gitu loh.
Mau dilokalisir aja kankernya.
Yang pahamnya radikal.
Dan sederhana kok.
Diajak dialog, diajak ketemu.
Ini sama seperti pengelolaan teroris yang.
Terorisnya di mana mau pakai.
Jadi tidak perlu merilis 200 nama tersebut begitu?
Justru biarkan masyarakat.
Yang diperlukan pemerintah bekerja sama dengan NU, Muhammadiyah, Persis, Al-Washliyah,
Melakukan edukasi kepada masyarakat.
Bahwa masyarakat itu perlu dai yang benar.
Yang mampu memberi inspirasi.
Yang menjadikan Islam rahmatan lil alamin.
Kalau udah seperti itu.
Nanti yang melakukan penapisan.
Negara nggak perlu masuk.
Biarkan tugas negara mengedukasi masyarakat.
Itu jauh lebih cerdas.
Ada pernyataan dari Bang Mardhani yang kemudian saya kutip.
Dari beberapa laman com ini ya.
Ada yang mengatakan begini.
Tetapi jangan membatasi yang lain.
Ini langkah yang membuat kita terbelah.
Ini lahan yang justru menimbulkan terorisme tumbuh subur.
Nanti akan Bang Mardhani jelaskan.
Usai jeda kami akan segera kembali.
Saat lagi tetaplah bersama kami di Prime News.
Anda kembali di Prime News.
Kita masih mendiskusikan mengenai rilis dari 200 nama mubalik.
Yang dirilis atau disampaikan oleh Kementerian Agama kepada masyarakat.
Tapi sebelum kita lanjutkan.
Pak Mas Duki dan juga Bang Mardhani Alisera.
Saya ingin Anda mendengar juga.
Bagaimana kemudian semalam kami sempat mengkonfirmasi.
Bersama dengan Kabiro Humas dari Kementerian Agama Republik Indonesia.
Kita akan dengarkan terlebih dahulu.
Seperti apa penjelasan dari Biro Humas Kementerian Agama?
Sebelumnya juga ada pertemuan bersama organisasi para dai.
Juga dengan ormas-ormas.
Skema untuk penyusunan.
Daftar ya kita.
Yang kemudian menjadi rilis dari penceramah-penceramah.
Yang bisa direkomendasikan.
Nah, dari pertemuan itulah.
Kemudian kami berkomunikasi dengan ormas.
Dengan pengurus-pengurus masjid.
Dan beberapa tokoh ulama.
Yang ini beberapa berjalan beberapa kali.
Yang kemudian menghasilkan kurang lebih 200 yang ada di rilis itu.
Pak Mas Duki.
Sudah ada pertemuan sebelumnya.
Ada meminta saran dari Kementerian Agama.
Kalau tadi kita cuplik ya pernyataannya.
Untuk menggodok nama nama tersebut.
Kemudian akhirnya muncullah 200 yang awal.
Dan ini sudah meminta saran dari sejumlah ulama.
Dai dan juga pengurus masjid.
Pak Mas Duki.
Apakah memang teman teman PBNU
Mungkin dan juga seluruh ormas-ormas.
Sudah dilibatkan untuk menentukan nama nama ini?
Ya itu tadi.
Kami dimintain masukan ya.
Tapi belum intensif melakukan satu proses dialog.
Terhadap substansi substansi masalah.
Karena kalau misalnya kita diajak dialog lebih.
Kepada arah yang sifatnya substansial.
Maka seperti yang sudah kita bilang tadi.
Ini adalah persoalan yang sebenarnya.
Bisa dirembuk bersama sama.
Substansial yang seperti apa ini Pak?
Substansi yang paling pokok menurut saya sebenarnya.
Kalau menurut kami ya dari PBNU itu.
Adalah bagaimana agar.
Dai-dai yang masih tidak punya.
Atau masih tipis lah komitmen kebangsaan.
Dan paham keagamaan dan kebangsaannya itu.
Muncul gitu ya.
Itu sebenarnya kan bisa dilakukan.
Pendekatan-pendekatan yang sifatnya khusus.
Dan itu sebenarnya.
Sama halnya kalau kita berbicara.
Persoalan yang berkaitan dengan teror.
Teroris ya misalnya.
Teroris itu sebenarnya kan.
Satu bentuk operasi derivasi dari faham radikal.
Sebenarnya kan ya.
Salah satu sumbernya kan faham radikal.
Bisa menjadi teroris.
Walaupun tidak selalu ya.
Maka pendekatan terhadap orang orang yang dianggap pun.
Mempunyai faham radikal.
Yang tidak sesuai dengan konsep kebangsaan kita.
Itu menurut saya itu adalah.
Proses yang ada di hulu.
Yang bisa diselesaikan secara dialog sebenarnya.
Dan itu misalnya kami.
Dari ormas-ormas besar gitu ya.
Itu kalau dipercaya oleh negara gitu ya.
Kalau dipercaya oleh negara.
Ada politik anggaran yang memihak.
Terhadap persoalan persoalan ini.
Itu bisa ditangani.
Karena sampai saat ini selama ini.
Kalau kita lihat ya.
Kenapa radikalisasi yang berakhir berujung?
Dihilir sebagai satu tindak teror itu besar.
Dan kenapa kemudian politik anggarannya?
Itu lebih banyak yang dihilir.
Sementara yang di sini.
Sumbernya itu tidak pernah ditangani dengan baik.
Nah, ini kan sebenarnya yang mesti nangani kan.
Dan kami-kami sebenarnya itu.
Nah, di situlah sebenarnya.
Urusan yang berkait dengan masalah dai.
Juga sama semuanya.
Jadi di situ hal substansialnya begitu ya?
Hal-hal substansial yang.
Yang sifatnya hulu yang mesti kita tangani bersama-sama.
Sehingga dalam bayangan saya itu.
Mesti ada dialog yang lebih intensif.
Antara wakil negara dalam ini Kementerian Agama.
Kalau itu bisa.
Bisa ditangani dengan baik.
Nah, itu bisa.
Ya, walaupun tidak selesai.
Tapi setidaknya lebih mengecil ruangnya.
Tapi begini Pak Mas Duki.
Saya kurang paham bagaimana mekanismenya.
Ditanyakan mana ulama.
Yang kemudian bisa masuk.
Apakah ini ditanyakan?
Siapa siapa saja kira-kira dari PBNU?
Atau siapa siapa saja yang tidak boleh.
Seperti apa sih Pak mekanisme bertanyanya?
Dari pihak Kementerian Agama?
Itu kan memang begini.
Daftar list siapa saja.
Yang akan direkomendasikan dari.
Dari PBNU kan itu.
Sehingga kita mengelis saja siapa.
Orang-orang yang memang.
Punya reputasi bagus kan seperti itu.
Ya lalu kita serahkan gitu.
Tapi dalam arti ketika itu.
Ada proses yang kemudian terlibat dalam diskusi mereka mereka.
Bukan sesuatu yang kemudian menjadi.
Hal kemudian seperti.
Yang sifatnya final seakan akan.
Yang apa yang direkomendasikan dan ini.
Tidak gitu ya.
Si teman kita.
Dari Kementerian Agama.
Ini adalah belum final.
Karena masih akan bertambah lagi.
masih akan bertambah lagi
Oleh karena itu.
Belum sifatnya final.
Mengkonfirmasi yang tadi ya.
Membuat kita terbelah.
Lahan yang justru menimbulkan.
Terorisme tumbuh subur.
Mubalig ini. Apa penjelasan dari
Bang emosi.
Itu kalau diambil.
kena terug gila
Lama-lama negatif.
Ya, jangan ujuk-ujuk.
Ketika rilis paling enak ada teman.
Teman-teman dari NU, teman.
Pengelolaan pemerintah yang tidak capable kepada pertumbuhan yang ada di masyarakat.
Era informasi luar biasa. Pak Kiai tadi benar sekali.
Hulunya nggak disentuh.
BNPT itu penindakan terorisme ada di hilir.
Mau kayak gimana pun kalau akarnya tidak dimatikan.
Akarnya ada di paham radikal.
Ada di orang yang sakit yang memahami bahwa jihad itu bla bla bla bla.
Akhirnya malah merusak.
Padahal Islam sudah sangat jelas.
Rahmatan lil alamin.
Jangankan membunuh orang.
Menginjak semut aja nggak boleh dalam Islam.
Bukankah kemudian dengan merilis nama nama ini akhirnya kan semacam penyaringan ya?
Penyaringan mana yang sudah dipilih.
Cara penyaringannya, Reinhardt, itu justru menimbulkan masalah besar.
Karena metodologinya itu justru memilah dan memecah.
Ini.
Ini yang diinginkan oleh teman-teman teroris gitu loh.
Para teroris itu pengen kita tuh selalu reaktif.
Padahal kalau kita nyatu.
Ambil logikanya Pak Kiai.
Ajak teman-teman NU ikut.
Ajak teman-teman Muhammadiyah.
Babnya bukan bab teroris kok.
Babnya bab tentang al-fahmu.
Nah, di titik ini menurut saya pemerintah lagi-lagi gagal mendeteksi mana akar masalah.
Cuma pucuk gunung es dianggap 1, 2,
Orang nanti sederhana bertanya.
Ustadz Abdul Somad tidak masuk dalam daftar gitu loh.
Oke, beliau ada catatan mungkin.
Tidak selesai masalah dengan 200 rilis ini.
Justru mengeskalasi perlawanan.
Eskalasi perlawanan ini membebani negara.
Yang tadinya tidak ada masalah.
Jadi ada masalah.
Orang kalau tidak punya kapasitas.
Langkah pertama dia menyelesaikan masalah.
Itu menimbulkan masalah yang lebih besar.
Itu yang dilakukan oleh pemerintah sekarang.
Jadi menurut Anda itu kurang tepat ya apa yang kemudian.
Sangat tidak tepat.
Ustadz Yusuf Mansur udah protes.
Ini nanti teman-teman Komisi 8 akan panggil.
Kemenag untuk karena metodologinya tidak tepat.
Bukan seperti itu.
Bahkan kalau ikut kaidah usul fikih.
Bukan checklist positif gitu loh.
Mereka yang negatif.
Dalam Islam tuh.
Larangan itu cuma sedikit.
Sisanya mubah, boleh semua.
Yang boleh sedikit.
Yang sisanya ditafsirkan.
Tapi kan Kementerian Agama akan mengatakan akan ada penambahan lagi.
Nah, kita kan belum tahu.
Kalimat ini kalimat belakangan.
Nah, jadi Setelah ada
setelah ada respon dari masyarakat begitu
Kalau salah, ngaku salah gitu.
Nah, sekarang bagaimana kemudian masyarakat harus menyikapi?
Apa yang sudah dirilis oleh Kementerian Agama ini.
Meskipun masih akan ditambahkan.
Tapi kan tentu ini momennya sedang bulan Ramadan.
Begitu ini kan tentu akan berkaitan dengan apa ya?
Kehidupan masyarakat sehari hari ya.
Karena ini ada penceramah di sana.
Ada kebutuhan akan apa namanya.
Bagaimana masyarakat harus bersikap.
Nanti kita akan bahas.
Pak Mas Duki dan juga Mbak Rani usai jeda.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Tetaplah bersama kami di Prime News.
Ya, Anda kembali di Prime News.
Kita masih membahas mengenai bagaimana.
Pasca ataupun setelah Kementerian Agama merilis 200 nama mubalik.
Yang direkomendasikan untuk mengisi ceramah-ceramah.
Yang memang menuai berbagai macam respon ya.
Sudah ada Bang Mardhani tadi sudah menjelaskan.
Ada Pak Mas Duki juga.
Tapi kita dengarkan terlebih dahulu.
Ini ada pendapat juga dari.
Ini rekan Bang Mardhani ini sebenarnya.
Bang Fahri Hamzah.
Mengenai apa namanya?
Rilis dari Kementerian Agama terkait dengan 200 nama mubaligh.
yang sudah hitung
Yang sudah sistem.
Yang belum kinerja.
Yang sudah itu sistem.
Sistem kita ini the best, diakui dunia.
Demokrasi itu adalah sistem yang paling canggih lah dalam mengelola pemerintahan.
Tapi kapasitas kita untuk mengelola demokrasi itu yang bermasalah.
Negara nggak perlu bikin sertifikasi.
Sertifikasi itu ada di lembaga pendidikan.
Kalau ulama ada di Majelis Ulama.
Jangan negara mau mengontrol pikiran orang.
Kebebasan berserikat berkumpul.
Menyampaikan pendapat baik secara lisan.
Kebebasan setiap orang.
Jangan dikontrol oleh negara.
Jangan di standar-standar oleh negara.
Itu udah ada lembaganya.
Itu kebebasan rakyat ya.
Baik, saya ingin langsung ke Pak Mas Duki.
Kalau memang kemudian apa namanya ya.
Kementerian Agama sudah merilis.
Apakah memang ini di luar tugas dan juga fungsi dari Kementerian Agama ya?
Atau misalnya begini.
Ada yang mengatakan misalnya tadi.
Fahri Hamzah mengatakan.
Ini harusnya tugas MUI.
Bukan tugas negara.
Bukan tugas pemerintah.
Ini gimana, Pak Mas?
Enggak, saya kira itu juga masih bagian dari tupoksinya.
Oke, masih menjadi bagian dari tupoksi ya.
Kalau yang kami lebih kembangkan ke depan.
Bagaimana agar ketika dia mengembangkan tupoksi itu.
Maka dia mestinya berbicara lebih intensif dengan stakeholder yang ada di dalam masyarakat.
Kalau itu yang menjadi.
Saya kira akan bagus.
Dan kami ingin teman teman dari Kementerian Agama itu mengarah ke sana.
Saya kira nanti kita akan ajak.
Bicara lebih jauh.
Terutama terhadap persoalan persoalan yang menjadi inti gitu ya.
Apa yang menjadi persoalan pokok.
Kan bukan persoalan keahlian.
Bukan persoalan track record kan.
Tapi lebih pada persoalan bagaimana.
Negara ini. Kebangsaan ya.
Ya, bagaimana negara ini menghadapi warganya yang komitmen kebangsaannya masih taruhlah.
Apa betul diragukan?
Siapa orangnya ini.
Kan itu yang mesti kita bicarakan.
Nah, dalam konteks seperti itu kita bisa bicara gitu.
Dan ya kembali ke pembicaraan tadi.
Kita itu siap sebenarnya ya untuk berbicara bagaimana mengatasi keadaan ini ya.
Keadaan misalnya orang-orang yang mempunyai faham yang keras ataupun apa pun.

Ormas itu bisa menghadapi.
Jadi memang salah satu apa namanya latar belakang mungkin ya.
Kementerian Agama juga merilis nama-nama ini untuk menangkal paham-paham radikal.
Yang mungkin saja ini terpapar oleh beberapa penceramah yang kemudian memang penting untuk dikeluarkan.
Apa namanya, rilis ataupun hal-hal yang demikian sehingga.
Mungkin ada, mungkin itu yang menjadi latar belakang.
poin nomor tiga tadi ya pak
Yang menjadi latar belakang sebenarnya lebih kepada itu.
Tapi untuk jangka panjangnya saya kira apa namanya untuk mengatasi persoalan itu.
Akan lebih bagus kalau tadi.
Bagaimana menyelesaikan persoalan hilir itu, selesaikan lebih di hulu.
Dan ketika kita menyelesaikan hulu itu, cobalah stakeholder ini dilibatkan lebih jauh gitu kan.
karena itu saya kira memang
lebih intensif lagi
Dan itu memang pekerjaan Kementerian Agama sebenarnya.
Jadi Kementerian Agama itu punya tanggung jawab di hulu.
Ataupun misalnya Kementerian Pendidikan itu juga mempunyai tanggung jawab di hulu.
Yang terkait dengan pendidikan karakter.
Kenapa sekarang misalnya ada kecenderungan guru-guru agama atau anak-anak sekolah.
Di negeri itu punya paham radikal.
Itu kan berarti kan persoalan hulu.
Berarti ada persoalan persoalan yang terpapar dari anak didik kita atau guru guru kita.
Oleh paham-paham yang bertentangan dengan prinsip kenegaraan kita.
Itu kan persoalan.
Nah, oleh karena itu, kalau itu masalahnya, berarti kan tidak cukup dengan hanya mengeluarkan list ini 200 dikeluarkan.
Nanti oh ini tambah 300.
Oh, ini tambah sekian.
kan nggak seperti itu
Jadi kalau memang tujuannya adalah misalnya untuk mengurangi paham radikal, tidak cukup hanya dengan merilis 200 nama dan lain sebagainya.
Artinya itu ada tahapan-tahapan lebih lanjut yang perlu Kementerian Agama bekerjasama dengan ormas-ormas untuk mengatasi persoalan-persoalan ini bersama-sama.
Agar komunikasi lebih intensif.
Teman-teman yang belum selesai persoalan kebangsaannya bisa kita ajak.
Jujur kita awal awalnya juga tidak selesai persoalan kebangsaan.
Karena ada dialog aja sebenarnya.
Ada dialog semua.
Semua orang seperti itu.
Belum ada persoalannya bahwa ada semua paham keagamanya kadang-kadang masih orientasi ke Timur Tengah dulu.
Nanti disembuhkan dengan proses dialog yang bagaimana agar Islamnya lebih mempribumi, lebih membudaya tanpa kehilangan tesis dasar keislaman yang keagamaan ya.
Bang Mardhani terakhir.
Setelah ini apa yang kemudian ingin Anda sampaikan untuk Kementerian Agama?
Ini kan katanya masih akan terbuka lagi nama-namanya.
Dan bagaimana sih kemudian Pak Mas Duki juga masyarakat saat ini ya, apalagi di tengah bulan Ramadan harus menyikapi apa namanya rilis dari Kementerian Agama ini?
Yang paling utama jadilah pelayan.
Kementerian Agama ini bagi stakeholders, teman-teman NU, Muhammadiyah, Al-Washliyah, Persis.
Pemilik utama masyarakat.
Itu para kiai, para ustadz, guru-guru ngaji kampung yang biasanya afiliasinya jelas.
Sebagian kumpul di teman-teman NU, sebagian teman Muhammadiyah, sebagian di Persis, sebagian di Al-Washliyah.
Sebagian juga di PKS loh.
Sebagian kalau politik nyuwun sewu, matur nuwun, matur nuwun.
Nah, ajak ngobrol, saya malah kagum sama Pak Jokowi.
Kemarin beliau terima ulama 212 di Bogor.
Itulah luar biasa.
Mereka itu 212 itu diametral bertentangan.
Tapi Pak Jokowi dengar.
Nah, kenapa Kementerian Agama tidak melakukan itu?
Dengarkan masyarakat, jangan justru melakukan langkah yang sangat tidak produktif.
Yang justru memperkeruh air yang jernih yang sudah ditata oleh teman-teman.
Atau menambah lahan terorisme tadi kalau menurut Bang Mardhani. Gini.
Terorisme itu saya yakinnya gini.
Ketika aksi kita benar, saya kemarin ketemu sama Pak Bekto. Ya.
Beliau pendekatannya sangat manusiawi.
Sampai tuh Nasir Abbas dipeluk.
Apa semuanya lurus.
Sekarang tuh Ali Imran ke mana-mana ceramah.
Jangan jadi teroris.
Sementara BNPT atau tim yang sekarang.
Undang imam besar dari Mesir.
Suruh ketemu Aman Abdurrahman.
Ketemu Abu Bakar Ba'asyir.
Nggak mau ketemu Abu Bakar Ba'asyirnya.
Memang cara mengelola negaranya tidak punya kapasitas.
Cari orang-orang terbaik.
Kenapa harus sibuk ngurusin dai?
Oh, dai-nya udah di nyuwun sewu.
Rumahnya Dai udah ada semua kok.
Pak Kiai Mas Duki siapa?
Pak Kiai Muhammadiyah siapa?
Semua udah selesai urusan.
Jadi pemerintah fokus berantas korupsi.
Apa jangan-jangan panik lagi pemerintah?
Tidak ingin ya masuk ke.
Nggak boleh suuzon belum nonton ya Renat.
Pemilik negara ini bukan pemerintah.
Tetapi pemilik utama adalah rakyat.
Jadi rakyat lihat.
Siapa yang memang punya kapasitas, punya integritas.
Kalau tidak ya harus siap.
Oke, Pak Mas Duki terakhir.
Dari Anda apa?
Dan juga bagaimana masyarakat harus menyikapi ini semua.
Jadi saya kembali ke.
Apa yang saya ucapkan pertama.
Janganlah persoalan ini dipertentangkan.
Kita masih punya optimisme yang baik.
Dan pemerintah dalam hal ini Kementerian Agama.
Masih akan terus mengembangkan berbagai cara.
Termasuk membuka daftar baru.
Dari yang 200 itu.
Dan akan mengembangkan berbagai cara.
Terhadap bagaimana agar seluruh.
Seluruh mubalig itu.
Punya komitmen kebangsaan yang baik.
Dan dalam konteks ini.
Kami dari ormas-ormas Islam.
Dan bekerja sama. Saya kira itu.
Masyarakat akan kita dukung.
Dan dengan harapan juga.
Merasa lebih tenang.
Dengan adanya daftar itu.
Walaupun tadi Pak Mardhani menyatakan.
Bahwa itu keliru gitu ya.
Tapi setidaknya mudah-mudahan ini.
Bisa menenangkan masyarakat.
Setelah ini ada perubahan yang lebih baik lagi.
Kita tidak tahu ke depan seperti apa.
Tapi yang jelas tentu semua.
Bicara mengenai kebaikan untuk bangsa.
Sebenarnya begitu kira-kira.
Terima kasih Pak Mas Duki.
terima kasih bang mardhani
Sudah hadir di Prime News pada malam hari ini.
Dan kami akan segera kembali.
Dengan fokus bahasan kami.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.